Tarifnya Rp25.000 per orang.
Terus akhirnya kepilih jadi PON.
Di waktu di IG Live. Oh.
Nah ini Enaknya di situ ya, maksudnya.
Hobiku kan ada masak selain gambar gitu, selain hal-hal yang lain.
Itu terlalu banyak. Dan itu tragedi. Itu terlalu banyak.
Siapa yang punya stok pasta di rumah?
Yang masih terus berlangsung juga beberapa bulan ke depan.
Memang ada resikonya juga untuk pas kita mau putar, kita mesti pantau terus kondisi jantung bayinya, seperti itu kira-kira.
Mendengar atau melihat berita berita tentang cacar monyet ini.
Tanggal kapan tuh? Februari awal?
Porsi telah tersertifikasi halal dan memiliki prosedur pengemasan sesuai standar BPOM.
Nah, seorang ibu rumah tangga di Meradua, Pidijaya, Aceh.
Jadi bisa aja misalnya.
Nah, kami harus pandai-pandai menyusun ayam di atas panggangan agar matang sempurna.
Susahnya ya gitu dukanya. Kalau barang nggak habis kita buang.
Memiliki usaha berjualan sayuran dan buah termasuk salah satu peluang.
Kalika memasak sesuai pesanan customer.
Namun biasanya nanti kalau biasanya dari pengalaman yang ada.
Maupun secara tidak langsung melalui wilayah lain di Indonesia akan dikenakan pungutan sebesar Rp150.000.
Dipanaskan sekitar 2 menit menggunakan panci.
Kemudian di Saumlaki, Kabupaten Kepulauan Tanimbar.
2018. Jadi lebih yang ke hygiene-nya dia, lebih kebersihannya, lebih ke personality-nya juga, grooming-nya semuanya.
yang tidak lolos rp dua ratus empat puluh sembilan tujuh ratus empat puluh satu
Kalau buat ball handling kayak point guard kayak itu.
Kalau untuk yang suka pedas, nah ini yang pas.
Jadi ada banyak kemungkinan-kemungkinan kenapa banyak sekali kerusakan terjadi.
Kepada Bawaslu dan KPU.
Magnitudo terbesar di 7,8 ini sebenarnya sudah bisa diprediksi ya Pak sebelumnya?
Wah, presentase tetas mencapai angka 82%.
Mungkin sekarang susah buat cari kerja.
Benar, sekarang kita masukkan pastanya.
Lagi ya? Enggak, tadi suaranya agak ini, kecil, agak kecil suaranya.
Dan nggak perlu takut gemuk ataupun nggak perlu takut ada pengawet ataupun tambahan bahan pangan lainnya.
Kayak beasiswa untuk pas di lu UEU gitu?
Apa yang kemudian harus diantisipasi secara global begitu dari adanya pergerakan yang tadi Bapak sempat sebutkan juga?
Selain warna bunganya yang sangat indah dan merah terang,
Jadi hukum fisika di bumi itu semacam.
Bahkan bagaimana dengan sistem yang di North atau Anatolian Fault yang